Jelang mudik Lebaran, Kepolisian Resor Tasikmalaya, Jawa Barat.
Menyiagakan 3 pos khusus di titik rawan jalur selatan, terutama Tanjakan Gentong.
Selain itu, kantor Polsek di sepanjang jalur mudik akan dijadikan rest area.
Jalur selatan diprediksi akan dibanjiri pemudik.
Mulai H-10 dan didominasi kendaraan roda 2.
Polisi menyiapkan sedikitnya 3 pos tambahan di sekitar Tanjakan Gentong, Tasikmalaya.
Yaitu pos pengamanan, pos pelayanan, serta pos terpadu.
Pos-pos ini tersedia mulai dari daerah Kadipaten sampai Gentong Bawah.
Dan akan mulai difungsikan pada H-.
Kantor-kantor polsek di sepanjang jalur ini akan difungsikan sebagai rest area.
Atau tempat beristirahat bagi pemudik.
Pada mudik Lebaran tahun lalu, 17 kecelakaan terjadi di jalur selatan Gentong.
Di antaranya melibatkan kendaraan roda 2 dan 5 lainnya melibatkan kendaraan roda 4.
Orang meninggal dunia dan 22 mengalami luka-luka.
Kondisi jalan yang menanjak dan turunan berkelok memang membuat daerah ini rawan kecelakaan.
Dinding tebingnya merupakan tanah merah gembur juga membuat daerah ini rawan longsor.
Perintah Bapak Kapolda untuk polsek yang dilewati arus mudik itu harus dijadikan tempat rest area. Ini.
Target pembangunan pospol ini adalah meningkatnya pelayanan publik.
Terutama di bidang Kamseltibcar Lantas ya.
Karena di titik ini adalah tempat yang rawan.
Entah itu kecelakaan maupun kemacetan.
Kemudian terkait dengan sarana prasarana.
Di sini kan hasil pengecekan lampunya itu ada beberapa titik yang sampai saat ini masih dalam kondisi mati.
Ini akan sudah kita ajukan.
Jalur selatan diprediksi akan mulai dipadati pemudik 10 hari sebelum Idul Fitri.
Karena sekolah-sekolah libur lebih awal pada tahun ini.
Meski ada jalur utara jalan tol Cipali,
Namun pemudik diperkirakan masih akan melewati jalur selatan.
Terutama kendaraan roda 2.